Korban pengeroyokan di Holywings Yogyakarta, Brian Yoga Kusuma, Senin siang mendatangi
Polda DIY dengan didampingi tim kuasa hukumnya yang dipimpin Johnson Panjaitan. Korban mempertanyakan
Perkembangan penyelidikan kasus pengeroyokan yang dialaminya pada 4 Juni 2022 lalu di
Holywings Yogyakarta yang diduga melibatkan seorang perwira Polres Sleman. Pengacara korban
Johnson Panjaitan menduga ada upaya obstruction of justice dan rekayasa kasus serta penghalangan.
Penanganan perkara sehingga membuat penyelidikan tidak transparan dan jalan di tempat. Korban juga
Menuntut agar Polda DIY menahan terlapor yang saat ini masih bebas, yakni tersangka KN dan dua anggota. Main medsos, mulai nyebut-nyebut institusi lain.
Polisi anggota Satreskrim Polres Sleman yang terlibat pengeroyokan, yakni AR dan LV. Ternyata juga ada satu.
Yang sampai sekarang tidak ditahan, ternyata itu dia berkelompok dan ada jaringannya yang bermain-mainkan.
Medsos yang bisa saja mengadu domba, misalnya saja mulai menyebutkan dan membawa-bawa ada polisi.
Militer gitu, bagi saya itu sesuatu yang sensitif ya kan, apalagi ini keadaan lagi kayak begini. Nah,
Itu kita coba komunikasikan dan kita coba luruskan supaya ini on the track. Wakapolda DIY Brigjen.
Polisi Slamet Santoso mengklaim penanganan kasus pengeroyokan di Holywings sudah sesuai prosedur.
Dua anggota polisi yang terlibat kasus tersebut saat ini telah dinonaktifkan dari kepolisian dan
Telah ditangani sesuai prosedur, baik kode etik maupun pidana. Saya pastikan bahwa kita laksanakan.
Sesuai dengan prosedur dan tidak ada rekayasa-rekayasa ataupun obstruction of justice.
Tidak ada yang seperti itu. Nah, terkait ada beberapa hambatan-hambatan.
Itu dikarenakan ada beberapa korban, saksi yang sampai bulan Agustus itu masih dalam kondisi.
Sakit, belum bisa diperiksa. Menurut keterangan tertulis keluarga korban, kekerasan yang dialami
Korban tidak hanya terjadi di Holywings, tapi juga di Polres Sleman. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.